Jelang libur Natal dan Tahun Baru 2019.
Dinas Perhubungan dan Polres Karawang juga menggelar pengecekan kendaraan angkutan umum.
Di Terminal Klari, Karawang, Jawa Barat pada Jumat siang.
Pengecekan kendaraan meliputi dokumen dan kelengkapannya.
Jumat siang, Dinas Perhubungan Kabupaten Karawang dan petugas kepolisian Satlantas Polres Karawang.
Memeriksa satu persatu kelengkapan dan kelayakan kendaraan bus.
Di Terminal Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Pengecekan kendaraan meliputi pemeriksaan dokumen kendaraan.
Seperti STNK, KIR, dan juga surat izin mengemudi pengemudi bus.
Kelengkapan penunjang dan kelaikan jalan kendaraan juga diuji oleh petugas.
Lampu-lampu, transmisi, dan rem pun tak luput dari pemeriksaan petugas.
Dalam pemeriksaan tersebut, petugas menemukan kendaraan yang lampunya tidak berfungsi.
Serta beberapa dokumen kendaraan yang sudah tidak berlaku.
Petugas kemudian meminta pengemudi untuk memperbaiki agar bisa diizinkan untuk beroperasi.
Sementara kendaraan yang layak jalan.
Dan lulus uji ramcek, petugas langsung memasang stiker di kaca bus tersebut.
Kita laksanakan ramcek, kemudian biasa seperti rem, lampu-lampu, semuanya.
Apakah mobil itu layak atau tidak.
Kalau layak kita persilahkan mereka untuk membawa penumpang.
Kalau tidak, minta mereka untuk memperbaiki terlebih dahulu mobil-mobil yang belum layak.
Selain mengecek kelaikan kendaraan.
Petugas Dinas Kesehatan dan Badan Narkotika Nasional Kabupaten Karawang.
Juga memeriksa kesehatan para pengemudi bus angkutan umum yang akan membawa penumpang pulang kampung.
Ini pemeriksaan kesehatan pengemudi di Terminal Klari.
Meliputi pemeriksaan gula darah dan narkoba.
Untuk mengetahui kesehatan para pengemudi yang akan mengangkut penumpang di Terminal Klari. Dari 72
Pengemudi. Petugas tidak mendapati adanya pengemudi yang berada dalam kendali narkoba.
Rencananya, pemeriksaan ini akan terus dilakukan hingga libur tahun baru 2019.